Jadi besar sekali harapan kami bahwa Hakim Mahkamah Konstitusi tidak hanya memberikan keadilan yang sifatnya prosedural formal saja, keadilan angka-angka, tidak.
Tetapi juga memberikan keadilan substantif.
Saya masih bersama Ketua Mahkamah Konstitusi periode 2003-2008, Ketua DKPP periode 2012-2017, dan Ketua Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi 2023 lalu, Profesor Jimly Asshiddiqie.
Prof, bagaimana melihat dukungan dari para akademisi, seniman, supaya Majelis Hakim ini tidak hanya memutuskan hal-hal yang bersifat prosedural saja?
Ya, saya kira itu harus dijadikan catatan tersendiri ya.
Biasanya yang demo itu mahasiswa, aktivis, buruh, petani.
Nah, sekarang yang demo profesor doktor.
Nah gitu loh, belum pernah terjadi.
Jadi artinya ini ada masalah serius.
Belum tentu benar mereka itu dalam kaitannya dengan case jangka pendek.
Ada sesuatu yang harus ditanggapi dengan serius.
Karena belum pernah guru besar secara terbuka mengkritik.
Jadi dalam politik ini kita harus bagi dua.
Tapi pemerintahan kita 5 tahunan ini berhubungan juga dengan day to day politics.
Yang juga ikut ditentukan bahkan di public discourse.
Itu dipengaruhi oleh kelas menengah dan elit termasuk para guru besar ini.
Cara berpikir para guru besar ini.
Tidak dikelola atau tidak ditanggapi dengan serius.
Direspon dengan sungguh-sungguh untuk perbaikan.
Wah, ini repot kita pemerintahan 5 tahun ke depan.
Anda melihat ini juga menjadi satu tantangan ya?
Kalau apa yang disuarakan oleh para guru besar ini tidak ditanggapi dengan baik.
Masalah hidup kita bernegara kita ini bukan hanya masalah legalitas.
Selesai nanti dengan putusan MK.
Tapi soal legitimasi itu lain lagi.
Jadi kalau elit kelas menengah itu tidak mengakui.
Ya kan, tidak legitimate meskipun legal.
Legalitas yang baik itu legal dan sekaligus legitimate.
Ini yang disuarakan oleh para guru besar.
Yang disuarakan soal isunya.
Saya selalu mengatakan dalam sejarah belum pernah ada orang sebegitu marah.
Profesor, doktor, tiga kali botak saking pinternya.
Emosinya sama aja dengan orang biasa.
Kan kita udah bicarakan nepotisme, KKN.
Tapi ini kayaknya lebih marah ini.
Ini membuat semua orang marah.
Nah, coba setelah Gibran ditetapkan.
Yang menetapkan adalah Prabowo dan koalisi.
Hampir semua orang marah kepada Jokowi dan keluarganya.
Karena ini cara berpikirnya ini menyalahkan soal dinasti ini.
Nah, jadi menurut saya ini momentum.
Untuk kita pakai memperbaiki agenda pelembagaan politik ke depan.
Ya, dan Prof tadi Jangan feodal lagi gitu loh.
Sidang MK ini terlepas nanti tentang sengketa angka, selisih perolehan suara.
Tetapi harus ada catatan tentang pemilu 2024 ini.
Harus di momentumnya dipakai untuk memperbaiki.
Supaya indeks kualitas demokrasi kita meningkat.
Dari 54 kuantitasnya nomor 3.
Jadi soal MK ini apakah memungkinkan?
Atau tadi Margarito, ya ahli tata negara juga mengatakan.
Tidak mungkin MK ini bisa mendiskualifikasi paslon tertentu.
Kalau Prof Jimli, mungkin nggak itu sebagai sesuatu yang bisa dikabulkan oleh MK?
Atau terlalu rumit nantinya?
Ngomongnya jangan diskualifikasi paslon.
Kalau diskualifikasi paslon itu sama aja.
Jadi isunya objek perkara yang dituntut.
Tetapi siapa yang berhak duduk?
Itu yang dituntut dengan argumen dan pembuktian.
Kalau itu sudah telat.
Jadi satu-satunya negara di dunia ini yang punya lembaga begitu kompleks.
Karena kita ingin pemilunya itu sempurna.
Tadinya ada Panwaslu di dalam KPU.
Di dalam KPU ada namanya Dewan Kehormatan KPU.
Mendekai KPU dan sekaligus Bawaslu.
Tapi mengenai perselisihan hasil.
Sudah ada sentra Gakkumdu.
Ada pejabat, ada penyelenggara.
Yang melakukan tindak pidana karena curang.
Dan itu apa namanya?
Tindak pidana yang terkait pemilu.
Nah, itu lewat Gakkumdu namanya.
Di Bawaslu sebagai pengadilan tingkat satu.
Jadi ini sudah lengkap mekanismenya ini.
Kalau mengenai yang dipersoalkan di MK ini.
Kalau Anda punya bukti-bukti.
Tentang kursi harus duduk didudukin siapa.
Sudah ada kira-kira 10% yang dikabulkan.
Jadi Prof Jimli ini termasuk.
Rezim yang sama bahwa di pilkada.
Tidak bisa diterapkan dalam rezim pilpres.
Berarti Prof termasuk dalam rezim yang apa?
Yang disengketakan di pilkada.
Bagaimana hakim menilai bukti-buktinya.
Dan Prof juga ingin mendorong.
Apa yang terjadi di Pilpres ini.